Eh iya, lo kan janji mau naktir gue.
Lu. Lu suka pura-pura lupa lu ya.
Gue tuh gak pernah lupa dalam traktiran.
Ini J, di sini biasanya bayar pakai OKPay.
Elah. Mana gue nggak.
Artinya semua aplikasi dah.

Mulai. Mulai, mulai.
Atau yang biasa disebut dengan QR Code.
Itu loh, teknologi yang memungkinkan kita.
Kode yang mirip dengan sekumpulan titik hitam.
Dulu, untuk baca kode QR ini perlu aplikasi khusus.
Tapi sekarang dengan zaman yang semakin canggih,
Cukup dengan menggunakan kamera handphone.
Maka informasinya langsung muncul.
Nah, sekarang kode QR banyak dipakai untuk keperluan luas.
Salah satunya sebagai alternatif cara pembayaran.
Contohnya nih, kalau kamu pergi ke mall,
Banyak kan promo-promo makanan dan minuman favorit kamu?
Udah makin banyak sistem pembayaran yang berbasis online.
Maka tiap sistem pembayaran tersebut.
Juga punya kode QR yang berbeda-beda.
Kalau sebuah toko atau merchant menerima 4 sistem pembayaran,
Maka ada 4 buah kode QR yang berbeda-beda juga.
Contohnya, seperti yang sering kita lihat di beberapa toko.
Pas di kasir, kayak banyak tuh berjejer berbagai macam sistem pembayaran.
Yang kayaknya menuhin meja si kasir.
Makanya, Bank Indonesia ngebuat suatu standarisasi yang berlaku.
Untuk semua sistem pembayaran berbasis kode QR yang ada di Indonesia.
Sehingga kode QR yang tadinya eksklusif alias
Kini jadi lebih inklusif alias dapat dibaca oleh penerbit yang lain.
Ini namanya Quick Response Indonesian Standard atau disebut.
Kris ini bukan jenis aplikasi atau instrumen pembayaran loh ya.
Karena QRIS adalah semacam interface.
Jadi, pembayaran yang menggunakan scan QR.
Mobile banking, atau uang elektronik berbasis server.
Kalau untuk kartu ATM, kita punya Gerbang Pembayaran Nasional atau GPN.
Nah, kalau untuk kode QR kita punya QRIS.
Lalu, kelebihan dan manfaatnya apa?
Seperti yang udah dijelasin sebelumnya,
Jadi, semua lapisan masyarakat bisa pakai.
Sampai ke merchant-merchant yang ada di mall.
Karena nggak perlu mesin EDC yang banyak.
Jadi nggak membutuhkan modal yang besar.
Nantinya gak akan ada lagi tuh.
Toko-toko yang mejengin kode QR yang berbeda-beda.
Sampai berjejer penuh kayak gini.
Standarisasi ini juga sebagai antisipasi dari tindak kriminal.
Seperti penipuan dan scamming yang marak terjadi di luar sana.
Nggak cuma untuk mempermudah dan melindungi kita.
Tapi juga menciptakan kompetisi yang sehat.
Antar penyedia barang dan jasa atau si merchant tadi.
Jadi, mau kamu jajan di mall sampai jajan di pinggiran.
Bisa tuh bayar pakai QRIS.